Nah, dari Solo kita bergeser lagi ke ibu kota, ke Jakarta.
Kalau tadi dibangun flyover di Jakarta, satu lagi jembatan penyeberangan orang di Jakarta akan dibongkar untuk digantikan dengan Pelican Crossing.
Ini adalah jembatan penyeberangan orang kedua yang dibongkar tahun ini setelah sebelumnya JPU Bundaran HI dirobohkan pada akhir bulan Juli lalu. Mulai hari Senin, jembatan penyeberangan orang Transjakarta atau Sari akan dibongkar dan digantikan dengan Pelican Crossing atau Pedestrian Light Control Crossing atau penyeberangan pejalan kaki yang diatur dengan lampu. Nah, Pelican Crossing yang melintasi Jalan MH Thamrin ini sendiri melewati 8 lajur jalan dan 2 lajur busway atau total 10 lajur.
Jalan. Nah, jika ingin menyeberang, pejalan kaki bisa pencet tombol yang disediakan pada tiang lampu penyeberangan. Namun sayang, tombol penyeberangan baru tersedia di sisi barat dan tengah.
Jalan MH Thamrin dan tidak tersedia di sisi sebelah timur. Pejalan kaki boleh menyeberang ketika lampu sudah berubah menjadi hijau dan memiliki waktu sekitar 20 detik untuk menyeberang. Diperlukan sekitar 24 langkah untuk menyeberang dari sisi Jalan MH Thamrin menuju ke tengah. Namun waktu 20 detik bagi sebagian tidak cukup sehingga mereka harus menunggu di tengah jalan sebelum akhirnya bisa menyeberang lagi ke sisi yang lain. Sedangkan lama lampu merah penyeberangan fluktuatif dengan rata-rata sekitar 40 detik. Pelican Crossing sendiri di
Jakarta lebih ramah bagi penyandang disabilitas. Namun keamanan untuk menyeberang para pejalan kaki sangat bergantung pada kepatuhan pengendara untuk berhenti saat lampu berubah.
Menjadi merah untuk mereka. Dan sayangnya hal ini belum disadari secara penuh oleh para pengendara yang masih sering melewati garis marka. Lalu bagaimana tanggapan pejalan kaki soal Pelican Crossing baru ini? Berikut pendapat sejumlah orang yang kami temui.
Jadi tadi saya bingung, begitu turun saya mau ke situ, wah kok lewatnya sini jadi tambah jauh ya, nggak praktis. Kalau saya sih lebih enak naik crossing ya. Kenapa tuh? Soalnya lebih tertib aja gitu. Tertibnya kenapa? Maksudnya nggak capek, nggak ini? Iya, nggak capek. Kalau itu kan agak naik mutu terus muter lagi kan. Kalau itu bikin capek. Kalau ini kan tinggal menit ini terus bisa nyebrang juga. Ya, dibongkarnya jembatan penyeberangan orang halte
Transjakarta Tosari menimbulkan pro dan kontra. Ada yang setuju, ada yang tidak setuju. Tapi yang jelas pemerintah Provinsi DKI Jakarta sendiri berencana untuk membongkar halte Tosari dan dipindahkan ke lokasi lain untuk melancarkan arus lalu lintas yang ada di lokasi.